Inilah Abdul Halim, sosok kepala desa Sekapuk, Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Yang mampu mengubah wajah Desa Sekapuk dari desa tertinggal menjadi desa miliarder.
Setelah dirinya terpilih menjadi kepala desa Sekapuk 3 tahun lalu, ia langsung tancap gas.
Pria berusia 39 tahun ini meninjau lokasi bekas tambang yang dijadikan tempat pembuangan sampah yang kotor.
Serta menimbulkan penyakit bagi warganya.
Bahkan, Desa Sekapuk selalu menjadi langganan banjir.
Abdul Halim kemudian bertekad menjadikan bekas tambang dan pembuangan sampah itu menjadi tempat wisata.
Saat itu tidak ada satupun warga maupun perangkatnya yang percaya.
Pasalnya, untuk menyulap bekas tambang dan pembuangan sampah.
Butuh tenaga ekstra dan uang yang banyak.
Namun, berkat semangat dan tekad bulatnya,
Abdul Halim mengajak warganya membersihkan gunungan sampah di area bekas tambang.
Singkatnya, Abdul Halim pinjam dana di sebuah bank UMKM sebesar 500 juta rupiah.
Mengajak warganya menabung dan berinvestasi saham obligasi sebesar Rp8.000 per hari.
Atau 2,4 juta rupiah per orang selama setahun sebanyak 700 lembar saham.
Bekas tambang dan pembuangan sampah ini kemudian disulap menjadi wisata selo.
Tirto Giri atau Setigi yang artinya menggabungkan unsur batu, air, dan bukit.
Setigi dalam setahun maju pesat.
Abdul Halim mampu menuntaskan sampah dan banjir serta berhasil mempekerjakan 509 orang warganya di wisata Setigi.
Dari status desa tertinggal berubah menjadi desa berpenghasilan hampir 4 miliar rupiah per tahun.
Abdul Halim kemudian memberanikan diri mendeklarasikan desanya menjadi desa miliarder 2 September 2020 lalu.
Hebatnya, pasca deklarasi desa miliarder, wisata Setigi tidak disangka mendapatkan penghargaan.
Atau Anugerah Wisata Buatan Terbaik Internasional diselenggarakan Seven Media Asia 23 Oktober lalu di Denpasar, Bali.
Bahkan baru-baru ini Sekapuk menjadi jawara.
Desa Brilian atau Smart Village yang menyisihkan kandidat lainnya di seluruh Indonesia.
Pasca mendapat berbagai prestasi emas, Sekapuk dengan wisata Setigi yang menjadi andalan.
Terus menjadi tujuan wisata, tapi juga tujuan belajar untuk mengelola potensi wisata.
Banyak warga bersyukur dengan keberadaan lokasi wisata Setigi ini.
Menurut Abdul Halim, kiat sukses wisata Setigi.
Bisa menjadi maju seperti
Saat ini adalah dengan mengedepankan.
Tertib Administrasi dan Komunikasi.
Serta transparansi atau keterbukaan.
Melalui web atau aplikasi desa. Untuk promosi wisata Setigis,
Selama ini, pengelola memanfaatkan media sosial, Facebook dan Instagram. Promosi memanfaatkan.
Digital teknologi ini berlaku untuk seluruh perangkat desa dan ratusan warga yang kini bekerja di.
Stand kuliner area wisata Setigi.
Bukan hanya promo tempat wisata, namun ibu-ibu yang berjualan kuliner juga memposting berbagai.
Menu kuliner khas Desa Sekapuk di Instagram.
Meski sudah sukses menjadi desa miliarder dengan pendapatan 4 miliar rupiah dan tentu saja berhasil mensejahterakan warganya.
Dengan kondisi pembangunan wisata baru mencapai 55%, menurut Abdul Halim, wisata Setigi tetap membutuhkan bantuan dari pemerintah.
Mudah-mudahan nanti dengan peran pemerintah, dengan hadirnya dari Kemendes ke desa kami, mudah-mudahan wisata ini makin berkembang dan makin dikenal lagi dan bisa menjadi contoh di desa-desa yang lain.
Yang jelas perubahan itu bisa. Contoh desa kami berubah bisa dari desa untuk majukan Indonesia.
Keberhasilan desa wisata Setigi Sekapuk kini menjadi tolok ukur desa-desa lain yang ingin menjadi desa miliarder.
Bahkan Kementerian Desa Tertinggal akan menjadikan Desa Sekapuk menjadi desa percontohan untuk desa-desa di seluruh Indonesia.
Terutama membangkitkan ekonomi wisata di tengah pandemi.